Suasana haru mewarnai pemakaman Pratu Ibnu Hidayat, salah satu korban tewas dalam insiden latihan pasukan pemukul reaksi cepat di Natuna, Kepulauan Riau, Rabu kemarin.
Usai upacara serah terima, jenazah Pratu Ibnu Hidayat langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum tak jauh dari tempat tinggalnya.
Pemakaman dilakukan secara militer dan diikuti ratusan warga dan kerabat korban. Pratu Ibnu akan mendapatkan penghargaan dari pemerintah dan TNI.
Karena gugur dalam tugas kedinasan. Tentunya ada, namun itu masih dalam proses. Nah, yang saya sudah dapat informasi, nanti ada tali asih dari Kasat langsung akan diberikan kepada keluarga. Penghargaannya kepangkatan atau Itu sudah ada prosesnya, Mas. Kepada jenazah almarhum Kapten Arhanud Heru Bayu SE, hormat senjata! Gerak! Selain Pratu Ibnu Hidayat, korban lain yakni Kapten Arheru Bahyu Kamis siang juga dimakamkan. Kapten RH Heru Bayu Kamis siang dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kusuma Bangsa Lolong, Kota Padang. Kapten Arhanud Heru Bayu dimakamkan di Taman
Kota Padang, dan dalam pemakaman secara militer ini, sejumlah pejabat militer di Sumatera Barat hadir.
Kapten Heru Bayu masuk Akademi Militer pada 2008 dan meninggalkan dua anak serta seorang istri. Ia gugur pada usia 30.